Bantuan untuk korban gempa Cianjur diberangkatkan dari Mapolda Jateng di Semarang Rabu siang.
Bantuan berisi berbagai kebutuhan warga, antara lain bahan pokok, obat-obatan, susu bayi, sarung, dan selimut.
Bantuan akan diturunkan di Cugenang yang merupakan wilayah terparah akibat gempa bumi.
Mudah-mudahan besar menjadi harapan kita bersama.
Bantuan yang akan dikirimkan ini nantinya dapat meringankan beban yang sedang dirasakan oleh saudara-saudara kita.
Ketua Kamar Dagang dan Industri Kadin DKI Jakarta Rabu siang mengunjungi korban gempa Cianjur ke Kampung Mangunkerta, Cugenang, Cianjur, Jawa Barat.
Selain memberikan bantuan berupa keperluan anak-anak hingga lansia, Kadin DKI akan fokus penanganan pasca gempa.
Bagi warga yang mempunyai usaha sebelum terjadi gempa, akan diberi bantuan modal.
Dan nanti ke depan kami akan bersama dengan Kadin dari Cianjur, dibantu juga dengan Kementerian Sosial untuk mengkurasi bagaimana teman-teman yang saat ini terdampak dan ini yang akan kita bantu.
Sementara ratusan siswa sekolah Speak First di Klaten, Jawa Tengah.
Pagi membawa buku dan berbaris di halaman sekolah.
Beberapa siswa juga membawa poster bertuliskan kepedulian terhadap korban gempa Cianjur.
Sebelum pengumpulan buku, para siswa terlebih dahulu menggelar doa bersama.
Donasi buku ini diperuntukkan bagi korban gempa, khususnya anak-anak.
Para korban gempa di Cianjur dapat menjadikan sarana untuk trauma healing dan juga sarana stimulasi literasi.
supaya murid murid yang saat ingin berjalan bisa berjalan

Mau tidak mau terputus sekolahnya bisa tetap mendapatkan ilmu dari buku-buku yang kami kirimkan.
Selain buku, pihak sekolah juga mengumpulkan donasi uang dan terkumpul sekitar 6 juta rupiah.
Penyaluran bantuan dilakukan melalui relawan yang sudah berada di Cianjur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.